Melihat para atlet ini beraksi, kita seakan kembali ke zaman kerajaan-kerajaan besar.
Dengan para kesatrianya yang menguasai tanah air.
Olahraga horseback archery atau panahan berkuda memang tergolong ke dalam ethnosport.
Atau olahraga tradisional yang kental dengan nuansa budaya lokal.
Tapi untuk bisa menguasai olahraga panahan berkuda ini,
Bukanlah hal yang mudah untuk dilakukan.
Kesulitan memanah di atas kuda itu kan karena kuda itu kan mengguncang, goyang gini kan. Jadi ketika ingin mengambil anak panah selalu misal sudah tepat di sini, karena guncangan kuda itu cukup keras.
Kadang suka berpindah posisi gitu. Jadi yang pengen nocking, apa pengen masang ke busur itu susah, ini mana ini gitu. Karena kan nggak boleh ngelihat anak panah ataupun quiver gitu. Saya melihat di situ panahan berkuda ternyata jauh lebih menantang.
Dibanding hanya sekedar berkuda.
Akhirnya saya coba, ternyata ini sangat menarik, seru.
Akhirnya lanjut sampai sekarang, alhamdulillah.
Saya dulu atlet show jumping. Oh. Ya, equestrian.
Orang membayangkan naik kuda saja sulit.
Apalagi memanah di atas kuda.
Otomatis kan kita harus memecah fokus.
Banyak sekali. Fokus keseimbangan, fokus mengendalikan kuda, fokus menarik busut.
Untuk bisa memanah sambil berkuda dengan baik,
Seorang atlet harus berlatih dan menguasai dasar-dasar dan teknik panahan dan berkuda terlebih dahulu.
Ketangkasan, ketepatan, kecepatan, dan keberanian.
Menjadi hal yang harus dimiliki seorang atlet panahan berkuda.
Selain dari sisi olahraga, sisi budaya juga menjadi hal lain yang menarik dalam panahan berkuda.
Karena dalam setiap penampilannya, setiap atlet panahan berkuda.
Menggunakan pakaian tradisional dari daerah atau negaranya masing-masing.
Jadi aktivitas panahan berkuda ini dalam percaturan internasional.
Ini tidak ada lagi melintasin persoalan kesamaan agama atau suku.
Tapi itu sudah melintasi beragam etnik gitu loh.
Beragam ya, kalau yang untuk orang Eropa.
Kadang-kadang ya, misalnya yang teman-teman dari Eropa kalau hadir ya.
Dia pakai baju salib gitu.
Dan kita saling respect aja gitu.
Jadi ini benar-benar festival sejarah.
Festival sejarah tertinggi yang dimiliki oleh masing-masing negara gitu.
Berdiri sejak tahun 2014, atlet-atlet dari Perkumpulan Panahan Berkuda Indonesia.
Sudah beberapa kali tampil di sejumlah kejuaraan panahan berkuda internasional.
Yang terakhir, atlet-atlet Indonesia sukses memenangkan.
Tiga kategori putra dan putri.
Dan menjadi juara umum di kejuaraan internasional panahan berkuda.
Yang digelar di Turki pertengahan Agustus lalu.
Perkumpulan Panahan Berkuda Indonesia ini.
Juga sudah memiliki 13 cabang di seluruh Indonesia.
Erlangga Wisnuaji, Wahyu Ramadan, Bogor, Jawa Barat.